Tidak hanya melanda dunia virtual, demam Pokemon Go ternyata menjadi ide tersendiri bagi para pelukis sepatu di Surabaya.
Memanfaatkan populernya karakter monster Pokemon, mereka membuat sketsa tokoh-tokoh Pokemon untuk menghias sepatu.
Tak ayal, produksinya kini banyak diburu penggemar.
Inilah sepatu lukis di salah satu toko di pusat perbelanjaan di Surabaya.
Berbagai macam sepatu lukis dengan tokoh kartun dijual di sini.
Tak ketinggalan tentunya monster Pokemon yang sedang booming.
Ya, sejak booming di berbagai kalangan di dunia dan Indonesia.
Karakter monster Pokemon itu justru menjadi ide tersendiri bagi kalangan pelukis sepatu di Surabaya.
Cukup dengan meniru gambar karakter aslinya.
Para pelukis ini membuat sketsa gambar di sepatu.
Dan mewarnainya dengan pilihan warna yang menarik sesuai karakter aslinya.
Salah satu pelukis sepatu tersebut adalah Dhani.
Berawal dari bencana kebakaran yang dia alami beberapa waktu lalu.
Ia kemudian bangkit dan membuat ide terbaru dengan memproduksi sepatu lukis karakter Pokemon.
Ia pilih Pokemon agar sepatu lukisnya laku di pasaran mengikuti tren booming game tersebut.
Pameran busana muslim diajak teman, saya pajang sepatunya itu.
Ternyata banyak yang minat.
Yang minat kebetulan pertama kali itu seorang penulis.
Anaknya seorang penulis itu.
Terus akhirnya aku bikin sendiri dengan motivasi dia.
Kamu juga bisa bikin.
Biasanya sepatu lukis buatannya sangat disukai kalangan anak anak.
Karena unik dengan gambar para tokoh monster pada game Pokemon Go.
Jarang adanya, yang melukis itu nggak berapa adanya.
Terus anak-anak pun apabila dia minta gambar.
Itu apa yang diminta ada gitu, bisa.
Kini Dhani mulai kewalahan menerima pesanan yang terus datang dari berbagai daerah di Indonesia.
Bahkan dengan memanfaatkan penjualan melalui media sosial.
Sepatu lukisnya kini dapat menembus pasar ekspor ke wilayah Turki.